Pak, untuk persiapan besok nanti Bapak ikut nggak, Pak?
Pendaftaran besok, Pak.
Ketua umum semuanya hadir.
Mas Gibran besok hadir nggak, Mas?
Kita lihat besok ada deklarasi.
Deklarasi apa, Pak? Ya, artinya
Diawali dengan deklarasi. Ya, terima kasih.
Ya, kita lihat besok, acaranya besok.
mas gibran udah di jakarta tau gimana pak

Mungkin ada informasi dari Bapak, Pak. Pak Airlangga besok.
Ini negara kesatuan Republik Indonesia.
Di mana pun berada gampang.